Himbauan ya kepada public figure, tokoh masyarakat itu.
Jadilah contoh yang baik di dalam masyarakat.
Yang kedua, khusus untuk tokoh agama ya, yang sering tampil memberi ceramah di masyarakat kita.
Mari kita satu bahasa dengan majelis ulama, pemerintah.
Jangan sampai kita hanya mendekati kasus COVID ini dengan pendekatan fikih.
Kita juga harus mampu mendekatinya secara usul fikih.
Nah, insya Allah kalau kita mengikuti pemahaman keagamaan kita itu secara komprehensif.
Tidak perlu ada perbedaan pendapat. Ini kan kasus yang sangat darurat ini.
Nah, jadi kita perlu menyatukan bahasa visi ke depan.
Insya Allah kalau kita sudah sedemikian itu.
Saya yakin insya Allah bangsa kita akan terbebas secepatnya.